Ada seorang ibu di Kabupaten Bogor, Jawa Barat melapor ke polisi karena kesulitan menukar kembali bayinya dengan pasien lain.
Karena diduga putranya ini tertukar.
Sudah terhubung dengan kuasa hukum Siti Maulia dan juga yaitu Rusdi Rido dan juga juru bicara Rumah Sakit Sentosa Greg Jeko.
Selamat sore Bapak-bapak.
Selamat sore, Bu Mevri Sari.
Baik, saya ke Pak Rusdi dulu. Pak Rusdi sudah melakukan tes DNA dengan hasil yang tidak identik.
Selain itu, selain ada pula gelang yang tertukar begitu di awal prosesnya ini, bagaimana sebenarnya proses
Hingga yakin bahwa anak yang dibawa pulang ini bukanlah anak kandung dari Siti Mauliah?
Yang pertama bahwa ikatan batin.
Jadi kuatnya ikatan batin.
Ibu Siti, feelingnya, hatinya yang berkata bahwa anak yang dia bawa ketika pulang itu bukan anak biologis dia, anak kandung dia.
Kemudian dikuatkan dengan beberapa kejanggalan, yakni sebenarnya bukan gelang yang tertukar ya, tapi gelangnya itu double.
Gelangnya double atas nama pasien B.
Jadi yang ada di pasien Ibu Siti itu.
Namanya sama dengan yang ada di pasien B.
Kemudian yang kedua, baju.
Baju yang diberikan oleh Ibu Siti itu berwarna kuning.
Kemudian yang diterima oleh Ibu Siti dipakaikan kepada bayinya itu berwarna pink.
Kemudian setelah beberapa hari pulang, ada beberapa suster yang datang menanyakan perihal gelang.
Di situ lebih menguatkan Ibu Siti ketika para suster itu menanyakan terkait gelang yang dibawa oleh Bu Siti.
Nah, di situlah Ibu Siti kaget ternyata bahwa nama yang ada di gelang anaknya bernama ibu dari pasien B.
Jadi itulah kejanggalan yang menguatkan Ibu Siti untuk mencari informasi ada di mana anaknya berada.
Hingga akhirnya juga melakukan tes DNA dengan hasil tidak identik begitu dengan anak yang saat ini.
Kapan dilakukan, Pak?
A ibu dan sampel.
Tanggal 27 Juni.
Juni itu tes DNA maternity sehingga hasilnya tidak identik antara ibu dan anak.
Pak Rusdi sempat menyatakan bahwa kesulitan juga dirasakan keluarga begitu ya.
Kesulitan seperti apa yang dirasakan saat berupaya untuk menukar
Kembali anaknya atau meminta pertanggungjawaban dari pihak Rumah Sakit Sentosa.
Karena ini berkaitan dengan kemanusiaan ya.
Dan juga terlalu lama dari pasca melahirkan, terlalu lama kasus ini sehingga menyebabkan kesulitan kita meminta kepada pihak pasien B untuk ikut juga melakukan tes DNA.
Pasien B menganggap bahwa anaknya tidak tertukar.
Itu dikuatkan dengan gelang yang ada pada anaknya bernama dia sendiri seperti itu.
Baik, Pak Rusdi, pertanyaannya ada dua.
Kemudian mengapa kemudian tes DNA baru dilakukan sekitar 1 tahun setelah terjadinya yang diduga merupakan insiden tertukarnya bayi?
Dan yang kedua adalah mengapa tidak langsung dikonfront saat itu dari pihak Ibu Siti kepada Rumah Sakit Sentosa saat kejadian 1 tahun lalu?
Saya kira pertanyaan itu harus ke rumah sakit ya.
Yang mempunyai tanggung jawab, terutama kepada pihak manajemen, karena Ibu Siti itu ketika mengembalikan gelang sudah bertanya kepada para suster dan juga kepada bagian admin.
Saya tidak mengerti bagaimana proses SOP manajemen di rumah sakit tersebut.
Saya kira itu harusnya ada koordinasi dan komunikasi dari para tenaga kesehatan kepada apa.
Manajemen di.
Di rumah sakit tersebut.
Saya kira rumah sakitlah yang lalai akan hal ini.
Terkait tes DNA juga itu betul betul permintaan dari kami.
Saya sebagai kuasa masuk di bulan Juni meminta kepada pihak rumah sakit untuk melakukan tes DNA.
Dan ketika itu ibu direktur juga masih mengatakan kita tidak punya biaya untuk melakukan tes DNA seperti itu.
Sampai sempat untuk melimpahkan biaya itu kepada kita.
Kemudian saya bilang tidak bisa, ini sudah masuk maladministrasi.
Sehingga akhirnya rumah sakit mau memfasilitasi tes DNA seperti itu.
Baik, kita ke Pak Greg Jeko.
Keluarga menyebut tadi ada rentetan peristiwa yang terjadi terkait dengan diduga tertukarnya anak kandung ini.
Saat melakukan persalinan di Rumah Sakit Sentosa.
Apa pertanggungjawaban dari rumah sakit?
Terima kasih Bu Mevri Sari.
Ya, ada beberapa poin yang saya cermati dari rekan Rusdi tadi sampaikan ya.
Yang pertama terkait dengan ikatan batin ya.
Ikatan batin itulah yang kemudian menjadi konsentrasi rumah sakit.
Untuk kemudian turun langsung setelah 11 bulan peristiwa ini terjadi.
Jadi rumah sakit perlu sampaikan.
Ya, kami dari rumah sakit sampaikan bahwa memang peristiwa ini baru ketahuan secara resmi di rumah sakit itu pada tanggal 23 Mei.
Jadi setelah mengetahui peristiwanya pada tanggal 23 Mei.
Pada tanggal 24 Mei, rumah sakit kemudian langsung mengadakan pertemuan.
Pertemuan dengan manajemen, pertemuan dengan perawat dan bidan yang terlibat.
Ya, dalam pertemuan itu, ya, rumah sakit kemudian memutuskan untuk memanggil Ibu S atau Ibu Siti.
Memanggil Ibu Siti, memeriksa dokumen bahwa memang pada 1 tahun sebelumnya atau 11 bulan, ya, waktu melahirkan, itu memang ada 2 bayi laki-laki.
Rumah sakit kemudian bergerak cepat di situ.
Mengecek ada dua bayi laki-laki.
Satu bayinya Ibu Siti, satu lagi adalah bayinya Ibu B.
Ya, kita menyebutnya Ibu B.
Setelah itu memang rumah sakit bisa berkomunikasi secara baik dengan Ibu Siti.
Termasuk.
Rumah sakitlah yang menginisiasi tes darah saat itu.
Kenapa tes darah dilakukan terlebih dahulu?
Untuk minimal mengetahui golongan darah dari anak tersebut dengan ibunya.
Ternyata memang golongan darahnya sama-sama O waktu pengetesan saat itu.
Kalau saya tidak salah ya, kalau saya tidak salah tuh O waktu itu.
Terus kemudian rumah sakitlah ya.
Rumah sakitlah yang kemudian menyelenggarakan tes DNA.
Dengan memanggil atau mengundang salah satu.
Laboratorium DNA dari Jakarta untuk kemudian dilakukan tes DNA.
Untuk apa tes DNA harus dilakukan dan kemudian dibiayai rumah sakit?
Rumah sakit tahu betul bahwa ikatan batin antara Ibu Siti dengan bayinya itu sangat kuat.
Sehingga harus memberikan kepastian terutama terlebih dahulu kepada Ibu Siti.
Memberikan kepastian terkait dengan status anak yang ada di Ibu Siti.
Jadi pasca tes DNA itu, itulah pasca tes DNA itu baru kemudian.
Kita mengetahui hasilnya seperti apa.
Dan hasilnya ternyata tidak identik.
Lalu langkah apa yang dilakukan oleh pihak rumah sakit?
Jadi setelah tes DNA hasilnya sekitar 10 hari atau kalau enggak sekitar 14 hari lah ya waktu itu.
Setelah tes DNA itu keluar, rumah sakit untuk memberikan kepastian ya kepada Ibu Siti dan kepada pihak-pihak yang lain.
Yang kemudian diduga juga tertukar tadi.
Itu kemudian rumah sakit memanggil kedua pihak.
Memanggil kedua pihak.
Yaitu memanggil pihak keluarga Bu Siti, termasuk pengacaranya Bu Siti.
Waktu itu rekan Rusdi juga hadir.
Lalu kemudian memanggil juga Ibu B.
Memanggil Ibu B juga.
Untuk apa waktu kemudian Ibu B dipanggil?
Untuk bagaimana kita bisa menyaksikan dan mendengar sendiri hasil dari tes DNA yang sudah dilakukan terhadap Ibu Siti.
Jadi rumah sakit yang kemudian melakukan itu.
Mediasi begitu ya?
Responnya seperti apa saat itu, Pak Greg? Ya.
Ya, jadi ya setelah dilakukan itu, kemudian saya sendiri waktu itu yang kemudian menyampaikan hasil dari tes DNA.
Saya sampaikan di hadapan Ibu Siti dengan keluarganya dan kemudian di hadapan Ibu B dengan keluarganya.
Kita sampaikan bahwa hasil dari tes DNA itu adalah.
Jadi kita sampaikan terus terang kepada keluarga.
Sehingga perlu untuk dilakukan tes terhadap Ibu B.
Jadi waktu itu kita sampaikan bahwa B harus dites ya.
Oke, nanti kita akan dalami lagi terkait itu.
Saya mau kembali ke Pak Rusdi terlebih dahulu.
Pak Rusdi, sejauh ini setelah melaporkan kepada pihak kepolisian,
Bagaimana langkah selanjutnya?
Saya kira ini juga harus menjadi atensi dari.
Khususnya Kemenkes dan Kementerian PPA.
Terkait dengan psikis dari Ibu Siti, saya kira.
Mulai sekarang saya melihat mental Ibu Siti sudah mulai tidak stabil gitu.
Apalagi dengan banyaknya pemberitaan seperti ini.
Saya kira seperti itu.
Kemudian juga kami berharap pihak kepolisian Polres Bogor cepat.
Untuk memanggil para pihak.
Sehingga kasus ini bisa terang.
Dan Ibu Siti cepat menemukan di mana anak dia yang sesungguhnya.
Di mana anak biologis dia yang dia kandung selama ini.
Artinya dari pihak keluarga ini juga menuntut adanya ketegasan terkait dengan dugaan maladministrasi ya Pak Rusti?
Yang dilakukan di Rumah Sakit Sentosa?
Sudah pasti ada akibat hukum yang kita akan gugat terhadap rumah sakit.
Terakhir kepada Pak Jeko.
Gugatan maladministrasi yang terjadi.
Bisa diceritakan kepada kami secara singkat saja.
Prosedur yang seharusnya itu memang seperti apa?
Tadi Anda belum menyinggung sama sekali.
Karena ini menyangkut dua keluarga.
Jadi seperti rumah sakit di mana saja.
Terkait dengan perawatan bayi di ruangan.
Lalu kemudian terkait dengan pemulangan bayi.
Semuanya ada aturannya.
Itu ada peraturan Menteri Kesehatan.
Ada memang aturan tentang standar pelayanan minimal rumah sakit juga ada.
Kemudian standar pelayanan keperawatan juga ada.
Jadi memang ada aturan.
Rumah sakit pasti tunduk kepada aturan-aturan itu.
Nah, terkait dengan gelang ini.
Ini juga yang sedang kami dalami saat ini.
Kami juga sedang mendalami.
Terkait dengan dugaan adanya gelang dobel.
Sebagaimana yang disampaikan oleh rekan Rusdi.
Ya, ada gelang dobel itu sedang kita dalami juga kepada para perawat yang terlibat. Pendalaman
Pendalamannya seperti apa, Pak Greg?
Apakah kemudian mereka-mereka yang bekerja saat itu shiftnya sudah dikumpulkan?
Dimintai keterangan atau seperti apa konkretnya? Ya.
Sebagai langkah awal kita sudah pernah memanggil.
Ya, kita coba kemudian mengkonfirmasi.
Tapi memang ini butuh waktu.
Ya, butuh waktu untuk mendalami lebih jauh.
Karena mendalami lebih jauh karena peristiwa sudah terjadi 1 tahun yang lalu.
Jadi tidak mudah.
Tapi terkait dengan bagaimana proses pemulangan bayi.
Lalu kemudian identifikasi gelang bayi.
Lalu kemudian proses perawatan di dalam ruangan.
Semuanya memang harus tunduk kepada aturan.
Dan yang dianggap.
Dengan para perawat.
Dan yang dinilai oleh pihak Rumah Sakit Sentosa ini.
Yang terjadi pada Ibu Siti dan juga Ibu B sudah sesuai prosedur?
Sampai dengan saat ini sedang kami dalami.
Ya, sedang kami dalami.
Untuk kemudian bisa memastikan.
Bahwa apakah memang ada prosedur yang dilanggar oleh karyawan rumah sakit.
Dan kemudian kalau memang ternyata memang ditemukan ada itu.
Rumah sakit akan mengambil langkah juga.
Langkah hukum atau sesuai dengan aturan perusahaan yang ada.
Baik, kita akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa.
Termasuk di antaranya kasus hukum yang terus berjalan.
Di kantor kepolisian?
Saya ingin tambahkan.
Kita harus mengakhiri.
Baik, singkat saja.
Singkat saja Pak, karena kita juga harus segera menuju ke informasi lain.
Seluruh ibu, ibu yang
Sedang hamil dan akan melakukan persalinan.
Bahwa ada aturan PP nomor 33 2012 tentang pemberian hasil eksklusif.
Jadi ibu pasca melahirkan wajib diberikan ASI eksklusif 1 jam.
Dan juga harus rawat gabung.
Kasus ini mengakibatkan.
Kenapa akibatnya ada kasus ini?
Karena tidak adanya rawat gabung antara ibu dan anak.
Di Rumah Sakit Sentosa.
Itu harus jadi atensi. Ya, betul.
Di rumah sakit yang lain.
Saya kira harus ada rawat gabung antara ibu dan anak.
Jadi tidak ada lagi pemisahan antara ibu dan anak.
Seperti itu, Mbak ya.
Oke, kita akan tunggu nanti perkembangan kasus hukumnya seperti apa.
Termasuk penyelesaian dari kasus yang satu ini.
Terima kasih Pak Greg dan juga Pak Rusdi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.